Kecil. Nama mereka adalah Flopsy, Mopsy, Cottontail, dan Peter. Mereka tinggal bersama ibu mereka. Flopsy, Mopsy, dan Cottontail selalu mendengarkan ibu mereka, tapi Peter di sisi lain sangat nakal. Keingintahuannya selalu membuatnya mendapat masalah.
Suatu hari ibu pergi keluar untuk berbelanja beberapa bahan makanan.
Sekarang sayangku, kalian harus mendengarkan ibu.
Kalian bisa pergi ke ladang atau ke bawah jalan, tapi tidak ke kebun McGregor.
Karena itu hanya akan membawamu rasa sakit.
Ayahmu pergi ke sana sekali, hanya sekali.
Kukatakan, untuk membawa seledri brokoli dan beberapa biji-bijian untuk membuat makanan.
kami tidak akan membawa seledri brokoli
Tidak pernah tahu hari seperti ini akan datang.
Untuk mengucapkan selamat tinggal karena Nyonya McGregor mengubahnya menjadi pai segar.
Oh, ibu, sedihnya.
Kalian dengarkan ibu, jangan membuat kekacauan.
Terutama kau, Peter.
Sudah waktunya, dan sekarang ibu akan keluar.
Sang ibu pergi ke pasar, sementara anak-anak tetap di rumah memutuskan apa yang harus dilakukan.
Ayo turun ke jalan. Ada taman bunga yang indah di sana.
Kita akan menari.
Bermain, dan membuat karangan bunga yang indah.
Aku suka karangan bunga.
Aku harus pergi ke kebun McGregor.
Sudah lama sekali aku tidak makan seledri yang lezat sekali dan stroberi.
Aku sudah bisa membayangkannya. Aku akan pergi ke McGregor.
Jangan bodoh, ibu baru saja memperingatkan kita tentang betapa bahayanya itu.
Ikut dengan kami ke taman, Peter.
Kami pergi ke sana untuk bermain. Musim semi di sini dan di sana banyak bunga bermekaran.
Tapi bunga bukan stroberi dan seledri yang bisa memuaskan rasa laparku.
Kalian semua pergi saja bermain dengan bunga. Aku akan pergi ke kebun McGregor yang lezat.
Lalu Peter segera pergi.
Aduh, terjadi lagi.
Peter berlari kegirangan di jalan setapak yang menuju ke kebun McGregor.
Sayuran lezat, aku datang.
Peter sampai di kebun McGregor.
Dan memikirkan cara masuk ke sana. Kemudian dia mendapat ide liar.
Muda, tenang, hati hati.
Peter menyelinap melalui bagian bawah gerbang dan berdiri di sana dengan takjub.
Dan inilah kita di kebun McGregor. Itu sangat besar dari sudut pandang Peter.
Dia bisa melihat beberapa lobak besar, brokoli seukuran pohon, dan satu yang paling dinanti, seledri.
Ya ampun, aku sangat diberkati hari ini. Aku akan makan semua yang kubisa.
Tapi sebelum aku mulai, aku pikir aku harus memetik beberapa mulberry dan menjatuhkannya.
Agar aku tidak tersesat.
Peter mengunyah seledri, lalu brokoli, dia makan stroberi yang menarik perhatiannya.
Dia juga terus menjatuhkan potongan kecil murbei.
Saat melihat Peter si kelinci sedang makan dengan lahap, seekor burung biru datang.
Aku tidak ingin kau menjadi santapan untuk lidah McGregor.
Jadi, inilah saranku. Jangan berpikir dua kali, pergi sebelum kau tahu akibatnya.
Oh, ayolah burung. Aku tidak berpikir itu akan menjadi buruk.
Oh.
Oh, ini beberapa biji bijian yang kucuri di jalan. Pastinya.

Akan jadi suguhan yang enak buatmu.
Oh, kelinci. Cuik, cuik. Bagaimana aku menjelaskannya?
Kau sedang menempatkan dirimu dalam bahaya.
Kau terlalu takut, burung.
Aku anak yang pemberani.
Burung itu menganggukkan kepalanya dan terbang.

Peter makan terlalu banyak. Dia merasa sedikit sakit di perutnya.
Ah, mungkin aku harus beristirahat sejenak.
Tapi mari kita bawa kacang untuk camilan ringan.
Peter menemukan sebuah batu untuk beristirahat.
Dia mengambil gigitan kecil dari kacang yang dia dapat.
Wow, batu ini lembek sekali.
Aku bisa tinggal di surga ini selama beberapa hari.
Peter beristirahat dan melihat ke langit.
Hari yang begitu indah.
Langit begitu cerah, burung-burung berterbangan, matahari begitu cerah, dan ada wajah marah juga.
Dari mana asalnya?
Jadi, sepertinya Peter tidak beristirahat di atas batu, tetapi di kaki McGregor.
Ini bukan batu, ini terbuat dari kulit.
Tuan McGregor. Aku harap harimu, selamat siang. Lari!
Peter panik dan melompat keluar dari pandangan McGregor, meninggalkan kacang yang setengah dimakan ketakutan.
Dia berlari dan bersembunyi di balik semak stroberi.
Setelah kau menarik perhatianku, aku akan mengubahmu menjadi kue.
Apa yang harus kulakukan?
Aku ada ide. Biarkan aku mengalihkan perhatian Tuan McGregor dan keluar dari gerbang.
Peter mengambil sebuah batu dan melemparkannya ke semak lain, membuat daunnya berdesir.
McGregor berbalik dan melihatnya sambil tersenyum.
Oh, kau kelinci bodoh. Aku akan segera menangkapmu.
McGregor mengulurkan tangan ke semak stroberi dan membelahnya untuk melihat.
Banyak sekali blueberry meledak. Ke mana kelinci itu pergi?
Saat Tuan McGregor bergembira, dia menemukan sepatu mungil Peter tertinggal.
Ini menunjuk tempat Peter berlari.
Kau pikir kau pintar, tapi tunggu sampai aku mengubahmu menjadi kue.
McGregor segera melihat Peter si kelinci berlari menuju jaring gooseberry.
Peter si kelinci berlari dengan keempat kakinya jauh lebih cepat.
Tanpa sepatunya sekarang dan memanjat jaring gooseberry.
Kuharap dia tidak ke sini.
Dia mencoba menangkap Peter, tetapi Peter bergerak ke kiri.
Ke kanan dan muncul dari pandangan, meninggalkan McGregor terjerat di jaring.
Jaring gooseberry ini untuk menjauhkan burung-burung, bukan untukku terjebak seperti ini.
Pencuri kecil ini harus segera pergi.
Saat Tuan McGregor berjuang untuk keluar, Peter berlari ke gudang peralatan.
Peter melihat sekeliling dengan tergesa-gesa dan.
Aku tidak boleh membuang waktu. Aku harus segera masuk ke kaleng air itu.
Peter menggapai kaleng air. Dia melihat bahwa itu diisi air.
Tetapi pada saat yang sama dia mendengar langkah Tuan McGregor yang marah.
Oh ya ampun, dia lolos dari jaring gooseberry.
Satu, dua, tiga, tendang.
Peter menendang kaleng dan air tumpah.
Dia melakukan pekerjaan yang hebat, tapi kemudian dia tidak bisa menghentikan kebisingan.
Yang membuat keberadaannya diketahui Tuan McGregor.
Oh, jadi kau bersembunyi di gudang, kelinci yang berisik.
Tunggu sampai aku menjemputmu. Kali ini aku memikirkan sup kelinci.
Tuan McGregor pergi ke gudang peralatan.
Dia mengangkat panci, dia melihat ke bawah kain pel, dan kemudian matanya menangkap kaleng air yang bergetar.
Aku menemukanmu, kelinci. Sekarang kau akan menjadi makan malamku.
Peter mendengar Tuan McGregor dan berlari bersama kaleng air.
Dia pergi ke kiri lalu ke kanan, menginjak kaki McGregor.
Lalu menyerang, menghilang dari pandangannya, meninggalkan McGregor melompat kesakitan.
Peter akhirnya.
Melarikan diri dengan kaleng air.
Dia berlari, terengah-engah, dan mengeluarkan kaleng itu dari kepalanya.
Dia kemudian menyadari bahwa dia tanpa sadar berlari ke semak-semak lebat.
Tak tahu di mana dia berada.
Peter merasa sangat lelah.
Dia kehilangan sepatunya, dia mengotori jaketnya, dan bulunya dipenuhi oleh lumpur.
Oh tidak, aku sangat lelah dan kotor. Bagaimana aku bisa pulang seperti ini?
Aku akan membawamu.
Sudah kubilang, Chwip, kebun McGregor ini hanyalah teror.
Ayo, biarkan aku membawamu.
Peter setuju, tapi sebelum dia melompat, dia ingin melakukan sesuatu yang kecil.
Dia melepas jaketnya, menutupi lobak, dan menempatkan dua kacang polong untuk meniru telinganya.
Akan menyenangkan ketika Tuan McGregor mengira dia akhirnya menemukanku.
Ayo, kelinci. Tidakkah kau pikir kenakalan yang kau lakukan sudah cukup?
Masuklah sebelum Tuan McGregor melihat kita.
Wow, itu tidak berima.
Peter melompat ke atas burung itu dan mereka terbang menuju gerbang.
Tuan McGregor sementara itu melihat kelinci di semak-semak.
Tuan McGregor menarik jaket dan tertipu seperti yang diinginkan Peter.
Kau pergi dengan mudah kali ini, kecil.
Kalau kau ke sini lagi, kau tidak akan bisa lepas.
Tuan McGregor melangkah pulang dengan lelah.
Burung biru menurunkan Peter dari gerbang McGregor.
Ini sudah malam, kelinci. Langsung pulang.
Kau akan membuat ibumu khawatir karena kau tertutup begitu banyak tanah liat.
Iya, burung, aku akan segera pulang. Terima kasih atas tumpangannya.
Sama-sama, Nak. Cuek, cuek.
Peter berjalan ke hutan, kembali ke rumahnya.
Peter mengetuk pintu dan ibunya membukakan.
Flopsy, Mopsy, dan Cottontail memiliki blackberry dan krim untuk makan malam yang disajikan di piring mereka.
Halo Peter, kau datang tepat sebelum makan malam. Diberkatilah kita.
Ibu melihat kondisi Peter dan terengah-engah.
Katakan padaku, Peter, apa yang terjadi denganmu?
Kenakalanmu telah ada di puncaknya.
Karena ini adalah kedua kalinya kau kehilangan sepatu dan jaket dalam 2 minggu.
Kenakalannya telah membawa dia ke kebun McGregor.
Ya, Ibu. Dia pergi makan di sana. Dia tidak ikut dengan kita ke taman hari ini.
Ibu memperhatikan bahwa Peter menjadi sangat lelah, jadi dia membawanya untuk dibersihkan dan menidurkannya.
Dia kemudian menyiapkan teh chamomile untuknya.
Dan dia melihat sekeliling. Dia melihat seledri, brokoli, dan kacang-kacangan di meja dapur.
Bagaimana ibu mendapatkan ini?
Ini semua dari kebun Bibi Marilyn di ujung jalan.
Sayang, dan perhatikan kata-kataku. Mereka jauh lebih baik daripada McGregor.
Peter menyadari betapa konyolnya dia.
Ibunya membawanya ke tempat tidur dan memberinya teh chamomile.
Mile.
Satu sendok makan sebelum tidur dan kau akan segar besok.
Tapi bagaimana dengan blackberry dan krimku?
Ya, Peter, kau hanya akan mendapatkan teh chamomile hari ini.
Tidak ada blackberry dan krim untuk kelinci nakal sepertimu.
Sekarang pergi tidur dan bangun besok dengan segar.

ibu menunggu kemampuan itu
Juga, ibu harap kau mengingat hari ini karena inilah yang terjadi ketika kau berada dalam situasi yang berbahaya.
Peter si kelinci merasa tidak enak dan kemudian tidur.
Ibunya kembali ke Flopsy, Mopsy, dan Cottontail untuk menemani mereka dan makan blackberry dan krim yang lezat.